Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly memastikan Menteri SDM Archandra Tahar memang memiliki dua paspor, Indonesia dan Amerika Serikat.
Namun secara legal, proses pencabutan kewarganegaraan terhadap Archandra belum dilakukan secara formal.
Terkait status kewarganegaraan Menteri ESDM Archandra Tahar, Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly telah memerintahkan melakukan kajian.
Untuk memastikan Archandra memiliki dua paspor Indonesia dan Amerika Serikat.
Namun Yasonna mengatakan kewarganegaraan Indonesia Archandra belum dicabut secara formal oleh Kemenkumham.
Karena keputusan pencabutan kewarganegaraan harus formal melalui keputusan menteri.
Untuk pengembalian paspor Amerika Serikat serta pengembalian status warga negara Indonesia.
Archandra hanya perlu melakukan sumpah pengembalian kewarganegaraan.
Karena paspor beliau juga masih hidup, pencabutan formal belum dilakukan.
Melalui SK Menteri Hukum dan HAM, bahkan proses pun belum.
Maka dengan melalui sumpah mengembalikan kewarganegaraan di pejabat negara yang bersangkutan.
Maka tidak boleh dites-tes.
Maka utuhlah kembali kewarganegaraan.